Seperti inilah kondisi kepadatan ribuan pengunjung yang hendak masuk dan keluar area parkir di pusat perbelanjaan Sentra Grosir Cikarang, Cikarang Utara pada Sabtu lalu.
Gugus tugas juga menggelar swab antigen terhadap pengunjung secara acak.
Pihak pengelola diimbau agar menutup pintu masuk apabila pengunjung di dalam telah memenuhi kuota.
Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Danny Pomanto geram saat melihat kerumunan warga di Mall Panakukang Makassar pada Minggu malam.
Wali kota sempat memanggil petugas dan pengelola agar menerapkan protokol kesehatan.
Jika tidak, ancaman penutupan mal akan dilakukan.
Lagi saya akan tutup. Saya tidak melarang perdagangan, jalan bisnis oke, tapi protokol kesehatan wajib.
Wali Kota Makassar juga menyoroti pengelolaan mal yang tidak menerapkan pembatasan keluar masuk pengunjung mal.
Pembatasan pengunjung mal seharusnya disesuaikan dengan jumlah tenan yang ada.
Satu tinen 5, kalau kita lihat tinen begini 5, kita lihat ini 5, itu cukup memadai.
maka kalau ada enam ratus tujuh puluh lima tinen maka segitu
Lima tenan, maka sekitar 3.350 maksimal, tidak boleh lewat.
Sehingga di pintu masuk harus dikontrol, dipastikan pada saat itu tidak lebih dari 3.000.
Pengusaha juga diminta mengikuti aturan pembatasan jam operasional hingga pukul 21 waktu Indonesia Tengah.